Benedikta di Pelabuhan Merak Cilegon Banten yang akan memberikan informasi bagaimana suasana terkini di sana. Apakah sudah banyak masyarakat yang bergerak menuju Pelabuhan Merak hingga siang ini?
Untuk arus mudik sendiri saat ini menurut pantauan kami memang belum begitu padat, namun diperkirakan puncak kepadatannya nanti akan terjadi pada tanggal 6 April tahun 2025.
Nah, untuk pembelian tiketnya sendiri sekitar 3.124 tiket telah dibeli pada tanggal tersebut, yang mana itu adalah 15% dari kuota tiket yang disediakan.
Berdasarkan data yang telah kami dapatkan juga dari Posko Merak selama 24 jam kemarin dari tanggal 2 hingga tanggal 3 kemarin.
Sudah ada 39 unit kapal yang dapat digunakan oleh para pemudik maupun orang yang ingin menyeberang dari Pelabuhan Merak ke Bakauheni.
Selanjutnya untuk penumpang hingga tanggal 3 kemarin sudah ada 32.
Penumpang atau sebenarnya turun sekitar 25% dari tahun lalu yang ada sekitar 50.769 orang yang berangkat.
Nah, untuk kendaraan sendiri juga mengalami beberapa penurunan, yaitu untuk kendaraan roda 4 ada sekitar 4.321 kendaraan yang telah menyeberang hingga hari ini, turun 32% dibanding tahun lalu.
Nah, sampai sehari ini total sudah tercatat ada 9.647 unit.
Yang telah menyeberang ke pelabuhan Bakauheni di Sumatera. Nah, ini juga dikabarkan turun sekitar 11% dari periode yang kemarin. Reza.
Baik, terima kasih Ursula Benedikta melaporkan langsung dari kawasan Cilegon, Banten, dan sebelumnya ada Nanda Aprilia dari Cirebon, Jawa Barat.
Terima kasih teman-teman, selamat bertugas, tetap jaga kesehatan.